Nama ibu kandung, tempat tanggal lahir, nomor kartu, nomor PIN, OTP.
Nomor telepon, email, pekerjaan, atau nomor telepon orang tua, dan lain sebagainya.
Kalau misalkan ada kayak kartu-kartu yang dipakai keluarga itu kita pasti berbagi.
Cuman kalau buat di luar keluarga nggak pernah sih.
Pernah, tapi untuk yang dikenal.
Yang aku inget sih atau yang disengaja sih kayak nggak pernah.
Saya perhatiin biasanya kalau ada HTTPS gitu ya.
Dan juga nanti saya lihat kalau seandainya memang di saat input data kartu kredit.
Udah pakai 3D Secure atau belum.
Kalau seandainya cuma minta data kartu kredit, tapi dia nggak jelas acquiring-nya yang bagus, yang benar.
Buat diriku safe aja itu selalu ngelihat dari bagaimana mereka verifikasi pembayaran segala macam itu juga penting kan.
Nah, kalau misalnya aku merasa itu aman, ya aku akan melakukan di situ.
Biasanya di aplikasi ataupun e-commerce yang memang cukup ternama gitu ya.
Beli online tuh lebih suka ke e-commerce ya.
Karena e-commerce tuh lebih safety-nya lebih kejamin daripada kayak misalkan ke sosmed gitu.
Kayak mungkin Instagram atau Facebook.
Karena udah sempat ke hack ya sejujurnya.
Pada waktu itu ada sempat salah satu e-commerce yang dia sempat jebol.
Nah, termasuk email saya gitu.
Email saya ternyata jebol juga, ternyata dihack juga.
Informasinya kesebar, pas dicek di satu e-commerce itu.
Sedangkan username sama email yang kepake itu kepake ke e-commerce yang lain atau bahkan user-user digitalku yang lain gitu.
Mungkin kita sudah sangat proteksi diri sendiri.
Cuman kan kita nggak tahu orang lain sepintar apa atau sehebat apa itu untuk mengakses segala macam data di digital gitu.
Kita jangan mudah percaya dengan nomor-nomor yang nggak jelas.
Jadi selalu konfirmasi ke nomor yang mudah disediakan.
Terus kalau untuk transaksi di ATM itu jangan sampai.

apa dipindah buku pasar dengana kumpulan nonprofits pun